Informasi berikutnya ini juga menjadi catatan semua perhatian bersama bagaimana pemerintah untuk penanganan COVID-19.
Dari lembaga survei yang dilakukan, ada tingkat kepercayaan masyarakat terhadap Presiden Joko Widodo dalam menangani pandemi COVID-19 masih tinggi, yakni sekitar 60%.
Sedangkan kepercayaan responden kepada Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto di angka 45%.
Data ini muncul dari hasil survei terhadap 1.200 responden yang dilakukan Lembaga Survei Indikator Politik Indonesia. Harus kita cek
Survei dilakukan pada 24 hingga 30 September dari seluruh Indonesia dengan pemilihan sampel secara acak.
Dilakukan melalui telepon dengan toleransi kesalahan 2,9%.
Hal ini mengemuka dalam diskusi virtual membahas mitigasi dampak COVID-19 tarik-menarik antara kepentingan ekonomi dan kesehatan.
Yang disampaikan Direktur Eksekutif Indikator Burhanuddin Muhtadi dalam sebuah diskusi virtual pada Minggu siang.
Yang merinci responden yang sangat percaya.
Pada Jokowi sebesar 3%, cukup percaya 57,7%.
Biasa saja 24,1%, yang tak percaya sebesar 12,7% dan sangat tidak percaya 1,8%.
Yang mengatakan cukup percaya dan sangat percaya itu 60% terhadap Pak Jokowi.
Terhadap Pak Terawan itu lebih rendah, sekitar 45%.
Tetapi masih lebih
Baik dibanding apa yang muncul di Twitter.
Di Twitter itu kan saya kira nggak nyampe 20% yang puas terhadap Pak Terawan.
Tapi kalau ditanya kepada warga gitu ya, secara umum dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Rote,
Yang puas terhadap Pak Terawan masih cukup percaya ya, itu di kisaran 45%.
Meskipun jauh lebih rendah dibanding tingkat kepercayaan mereka terhadap presiden.